Aku
Aku
hidup gagal hidup gagal
sekarang aku percaya kepadamu

Aku
Aku
Aku
Kau
Bertukar satu dua pukulan. Hidup Gagak Lumayung, hidup Gagak Lumayung, hidup Gagak Lumayung. Aku mengakui keunggulanmu.

Mengangkatmu menjadi. Tunggu. Ada apa, Nyai? Sebelum
Apa yang sedang dilakukan di hutan sendirian begini?
Aku tidak perlu letih mencari anak Siliwangi bodoh itu.
Aku akan menangkapnya untuk diserahkan.
Kepada ketiga dukun santet pedepah itu.
Mereka membutuhkan Nimas Rara Santang.
Untuk menyempurnakan ilmunya.
Dengan menyerahkan Nimas Rara Santang bodoh kepada mereka.
Mereka mau melepaskan gelang sialan ini.
Pohon itu roboh sendiri.
Mungkin karena sudah tua.
Di sini tidak ada apa-apa dan tidak ada siapa-siapa.
Sepertinya ada yang sengaja merobohkannya.
Sebaiknya aku segera menyelamatkan diri.
kepada ketiga dukun santri
Siapa kamu sebenarnya?
Kenapa kamu tiba-tiba
Ada urusan.
aku akan menangkapnya
Jikalau Nyai.
Ingin menguji.
Itu adalah suatu kehormatan.
Untukku. Silakan, Nyai.
Jadi namamu Gagak Lumayan.
Betul, Nyai.
Hadapi jurusku.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku

Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.

Dia memang layak. Bukan hanya sekedar menjadi panglima perang.
Tapi dia juga layak menjadi Senopati Gandara.
Kalian semua menjadi saksi.
Mulai detik ini, aku akan mengangkat.
Menjadi panglima perang di istana ini.
Akhirnya aku bisa masuk ke istana ini.
Dan bisa menyelidiki apa tujuan mereka sebenarnya.
Dan bagi kalian.
Yang sudah mengikuti sayembara.
Aku juga akan mengangkat kalian menjadi prajurit.
Dan Gagak adalah atasan kalian.
Harus segera ke Pajajaran.
Aku harus menemukan istri dan putra putriku.
Di mana mereka berada.